Polisi menjelaskan peluru yang bersarang di beberapa bagian gedung DPR merupakan peluru nyasar.
Lalu apakah secara teknis peluru pistol Glock 17 kaliber 9 mm itu memang mampu menembak sejauh 300 meter dan setinggi 16 lantai gedung DPR?
Peristiwa penembakan gedung DPR yang terjadi beberapa hari lalu masih menimbulkan pertanyaan.
Polisi sendiri telah mengatakan bahwa kasus ini terjadi lantaran keteledoran semata.
Artinya si penembak tidak sengaja dan penembakan dikategorikan sebagai peluru nyasar.
Mas Denny, terkait dengan penembakan kemarin itu di DPR itu, yang tidak sengaja itu.
Pertanyaan pertama bagi orang awam seperti saya ini adalah, itu pistol itu bisa nggak sih mencapai jarak yang cukup jauh?
Katanya sih sekitar 300 meter dengan lapangan, antara lapangan tembak Senayan dengan gedung DPR, dan itu pun posisinya di atas.
Oke, pistol tergantung dari kalibernya itu sendiri.
Jadi ada kaliber 22, ada kaliber 9 mm, kaliber
45 maksudnya adalah titik 45 inch, 0,45 inch.
Kalau misalkan yang dalam kasus ini adalah 9 mm dengan pencapaian sekitar berapa tadi? 300 Sampai aja asalkan angle-nya tidak 0. meter.
Derajat. 0 derajat itu maksudnya? Tapi naik.
Enggak, jadi tidak Lurus.
Lurus. Oke.
Jadi naik mungkin let's say sekitar.
Naik itu berarti agak ke atas sedikit.
Ke atas.
jadi kalau misalkan yang dalam kasus ini adalah sepuluh atau empat puluh atau empat puluh lima derajat
Bahkan kalau ditembakkan dengan kemiringan 45 derajat itu bisa sampai hingga faktor banyak ya, faktor trajektori itu banyak.
Bisa sampai 1000 yards atau mungkin 900 meter.
Jadi pistol pun sebenarnya bisa mencapai jarak itu, walaupun tidak efektif gitu ya.
Bukan jarak efektif.
Nah, kemudian yang jadi pertanyaan juga, kita kan kalau menembak kan lurus begitu ya.
Itu kenapa bisa ada di atas?
itu kemudian apa
Kemungkinan-kemungkinan yang terjadinya seperti apa itu?
Oke, jadi kenapa bisa nembak accidentally ke atas?
Which is sasarannya kan ada di bawah kan.
Nggak mungkin dia nembak sasaran yang ada di atas yang melewati dari bullet trap itu sendiri. Gitu.
Pagar besi menahan peluru.
Ada banyak kemungkinan.
Kemungkinan paling sering itu terjadi karena keteledoran pengisian senjata atau pengosongan.
Jadi ketika dia reloading, dia nggak beresin, nggak ngecek dulu chambernya masih ada peluru atau enggak.
Atau jari dia juga nggak safe, masih masuk. Oke.
Tapi balik lagi karena keteledoran, karena nggak atas tidak mengerti penggunaan senjata api, dia masuk, dia main ngecek, nembak ke atas bisa terjadi.
Atau biasanya kalau lagi ngotongin senjata tuh ya.
Biasanya masih ada peluru.
Lagi ngosongin, bahkan lagi reload juga, accident kita slapnya terlalu keras, mungkin triggernya diperhalus jadi dia sensitif, meledak ke atas bisa. Oke.
Dua yang terjadi dari saya ikut yang di berita adalah penggunaan senjata full auto.
Katanya kan begitu ya.
Nah, full auto sendiri saya cukup kaget juga karena pas di berita itu adalah Glock.
Yang saya tahu Glock yang bisa full auto adalah 18.
Tapi ternyata dikatakan modifikasi. Ya.
Itu gampang banget dimodifikasi.
Sebenarnya juga modifikasi senjata menjadi full auto itu sangat dilarang penggunaan di lapangan Perbakin, di lapangan tembak Senayan.
Kalaupun ada yang full auto itu adalah Glock
Glock 18 itu pun dia memiliki fitur emang khusus ditembakkan bisa full auto.
Walaupun nggak semudah itu bisa nembak full auto.
Nah, bedanya adalah kalau Glock 18 yang emang dirancang bisa full auto, dia ada namanya ported barrel.
Jadi atau kata lain Kayak ini.
Ya, bisa dibilang kompensator.
Jadi compensate, apa yang dicompensate adalah muzzle climb, muzzle rise.
Jadi ketika dia nembak, sebagian tekanan gas dibuang ke atas sehingga mengurangi lonjakan.
Jadi dia akan tetap stabil ke bawah. Agak tetap.
agak tetap stabil
Enggak juga sih sebenarnya kalau di tangan yang kurang berpengalaman.
Tapi kalau Glock 17 nggak punya ported barrel.
Kecuali dipasangin kompensator.
Itu pun kompensator.
Nggak bisa jaminan full auto dia bakal stabil. Iya.
Karena slide-nya beda lagi.
Khusus buat Glock 18 karena dia ada lagi cut out.
Slide jadi ringan.
Lebih ringan, oke.
Jadi mungkin videonya bisa dilihat.
Kalau misalnya Glock 17 ketika nembak dia rise itu sampai 15 derajat.
lima belas derajat ya
Bayangin nanti peluru keduanya lagi 30 derajat.
Dia akan begini gitu ya.
Akan begitu ya? Iya. Oh, oke.
Malah dia begini ya.
kalau begini kan masih bisa ditanya
Kemudian karena dia naik ke atas.
Berarti ada kemungkinan pelurunya nyebarnya ke atas.
Menurut perkiraan saya sendiri.
Ya mungkin saya nggak tahu jumlah pelurunya berapa.
Saya sempat bagikan di Facebook sendiri gitu ya.
Jadi gambarnya kayak gini.
Mungkin satu atau
Dua peluru pertama itu masuk ke bullet trap.
Tapi kalau perhitungan kasar saya mungkin setiap tembakan saya perkecil lagi jadi 8 derajat naiknya.
Nah, mungkin ketembakan dua atau ketiga itu lolos dari bullet trap.
Karena dia semakin naik.
Jadi bullet trap tuh pagar tinggi ya?
Pagar tinggi besi sekitar 8 meter tingginya.
Di Senayan itu 8 meter. 8 meter.
Termasuk dengan gundukan tanah pertama.
Jadi ada boulder trap lagi itu baja.
Dan itu nggak tembus peluru pistol.
Jika benar peristiwa penembakan itu merupakan keteledoran semata.
Maka tugas bagi Perbakin untuk memperketat disiplin para penembak.
Termasuk juga pengetatan aturan penggunaan lapangan tembak.
Apalagi lapangan tembak seperti di Senayan yang terletak di kawasan padat penduduk.
Iwan Hermawan, Jakarta.